Di tempat sampah.
Dia tanya apa papa sama mama mau merawatnya.
Kami memberi dia sejumlah uang dan kami nggak pernah ketemu lagi sama dia.
Cuma anak dari tong sampah.
Saya di mana, Pak?
Juga lo akhirnya.
Gua kagak tahu.
Tadi kan lo sendirian.
Mau turun, Pak. Diam.
Kita udah jauh banget dari Jakarta, tahu nggak lo?
Saya mau turun, Pak.
Gue udah banyak.
Mau jemput anak saya.
Gue tuh udah banyak keluarin duit buat lo.
Sponsorin berangkat ke Batam.
Lo nggak boleh.
Bu, jangan tinggalin.
Ibu udah capek ngurus Lia.

Ibu! Ibu! Lia, lu kenapa?
Lia, lu kenapa sih?
Aku mimpi buruk, Dre. Aku mimpi buruk.
Yaudah, yaudah. Lu tenang ya.
Lu senyum dikit kek, ya.
Tapi senyum lo kelihatan maksa deh.
Yaudah deh.
sekarang aku mau tidur
Kita keluar yuk.
Kita cari udara.
Sekalian kita cerita-cerita.
Ya, dalam panas.
Tapi emang bener loh.
Kalau dilihat-lihat, gigi lo emang kayak gigi kelinci.
Enak aja lo ngebahas gigi gue.
Tadi kamu udah menghibur aku.
Gue nggak tahu deh.
Kalau gak ada lo jadinya apa gue?
Gue juga gak yakin gue bisa bertahan atau enggak.
Lu jangan GR dulu lah.
Gue ngelakuin itu semua juga karena gue kaget.
Tiba-tiba lu tuh teriak-teriak gak jelas gitu.
Gue kan takut jadi.
Thanks ya, Li.
Lo gak tahu.
Ada di deket lo kayak gini.
Dan ngeliat lo tersenyum itu.
Udah bikin perasaan gue jauh lebih baik.
Ya, lo juga udah ngibur gue, Li.
Dari mimpi buruk gue.
Papa kenapa sih, Pa?
Mercy, kamu keluar.
Mama mau bicara sama papa kamu.
Ma.
pernah mendapatkan perasaan mungkin
Bisa-bisanya kamu bikin malu aku.
Kamu sudah mempermalukan keluarga ini.
Di antara orang lain pula.

Apa sih yang ada dalam otak kamu, Yos?
apa sih yang ada dalam otak kamu yoz
Nggak butuh cincin kawin ini.
Dan aku akan telepon pengacara untuk segera urus perceraian kita.
Mer, Mer, lo turun, Mer, bahaya di situ.
Lo pergi dari sini. Gak usah peduli sama gue. Pergi.
Lo harus turun, Mer. Bahaya nanti lo jatuh.
Lo pergi nggak?
Kalau misalkan lo gak pergi sekarang, sekarang gue bunuh diri.
Lu gak usah peduli sama gue. Gue minta lu sekarang pergi.
Lo sekarang pergi, gak usah peduliin gue.
Kamu sudah mempermalukan keluarga ini.
Pulang-pulang mabuk, diantar orang lain pula.
Apa sih yang ada dalam otak kamu, Yos?
Aku nggak butuh cincin kawin ini.
Dan aku akan telepon pengacara untuk segera urus perceraian kita.
Lang, udah, kamu harus ikut aku sekarang ya.
Yaudah, aku ganti baju dulu ya.
Udah nggak usah, cepetan.
Ini adalah akhir dari semuanya.
Kalian tuh bukan keluarga yang seperti apa gue pikir.
Terus sekarang kalian mau cerai.
Ya udah, cerai aja sana.
Gak pernah peduli kan sama gue.
Terus sekarang gue mau mati.
Gue mau bunuh diri.
Kalau misalnya sekarang gue mau mati.
Apa kalian masih peduli sama gue?
Apa kalian masih mau cerai? Hah?
Sekarang gue mati aja.
Aku udah minta.